Saya mau tanya dulu, Prof, bagaimana melihat persidangan soal sengketa Pilpres?
Dari mulai hari pertama sampai hari ini, hari Kamis 4 April ini.
Apa pandangan Prof. Jimly?
Ya, saya sih ikut bersyukur gitu ya. Pertama, meskipun tidak nonton seluruhnya.
Tetapi secara umum ini menggambarkan karena semua pihak, semua partai dan semua paslon ya.
Itu mengajukan perkara PHPU dan juga Pilpres ke Mahkamah Konstitusi.
Maka ini menunjukkan bahwa MK itu kembali jadi tumpuan harapan akhir.
Dari semua kemelut persoalan ya pemilu dan.
Sebagai ketua MK yang pertama merasa ini momentum untuk mengembalikan marwah MK.
Yang dipercaya sebagai lembaga pencari untuk mencari keadilan terakhir.
Ya, maka saya selalu bilang seandainya tidak ada pergantian ketua MK.
Maka sampai sekarang ketua MK-nya masih Pak Anwar Usman.
Bisa dibayangkan nggak bagaimana itu kubu 01 dan 03 mau mengajukan perkara ke MK?
Nah, jadi kita syukuri apa yang sudah diputus oleh.
MKMK kemarin tahun lalu itu sudah tepat ya untuk memberi ruang pada penyelesaian masalah-masalah.
Soal putusan 90 Mahkamah Konstitusi yang meloloskan batas usia.
Itu masih dipersoalkan dalam dalil para pemohon.
Itu kan diputuskan oleh MK dan dianggap cacat.
Putusan yang mengikat, final dan mengikat.
Kalau kemudian urusan itu masih menjadi dalil di Mahkamah Konstitusi.
Sesuatu yang diputuskan oleh MK diributkan lagi atau dipersoalkan lagi.
Dalam sengketa Pilpres kali ini.
Jadi putusan MK itu putusan mengenai aturan main, mengenai undang-undang.
Putusan MKMK mengenai orang yang membuat.
Ya, tidak boleh dicampur aduk.
Jadi kewenangan MK-MK itu hanya berurusan dengan perilaku etik orang yang membuat keputusan.
Yang kedua, yang pertama tadi tentang putusan MK.
Itu menurut konstitusi final dan mengikat.
Jadi sama kayak undang-undang dibuat DPR.
Ternyata 15 anggota pansusnya.
Diproses hukum, masuk penjara.
Masuk penjaranya 15 orang anggota pansus yang membuat merancang RUU.
Yang kemudian ditetapkan oleh institusi DPR menjadi undang-undang.
Itu dua hal yang harus dipisah.
Meskipun prosesnya sendiri dianggap cacat ya.
Putusan 90 itu kan masih menjadi salah satu dalil para
Maka kemudian pertanyaan logisnya adalah.
Apa masih relevan itu tetap dipersoalkan dalam dalil atau dalam permohonan?
Namanya orang petitum itu kan istilahnya permintaan.
Para pihak itu menuntut, meminta.
Toh nanti ada jawabnya di putusan hakim.
Masing-masing ini dipersilahkan untuk berargumen.
Apa argumentasinya, tentu pihak sebelah.
Itu akan punya kontra argumen.
Jadi proses peradilan itu memang proses yang harus menyediakan mekanisme untuk memperjuangkan keadilan.
Prof, kalau begitu saya masuk ke pertanyaan yang sangat substansial.
Yaitu kalau kita mendengar sampai hari ini.
Yang paling mendasar itu adalah soal MK.
Apakah menjadi tempat yang memiliki kewenangan untuk mengadili sengketa Pilpres?
Di luar perselisihan soal angka.
Jadi kalau kita dengar dalam persidangan ini.
MK selalu sebut jangan sebagai mahkamah kalkulator.
Hari ini kita misalnya mendengar Wamen Profesor Edi Sihrie.
MK tidak memiliki kewenangan.
Seperti apa yang didalilkan para pemohon.
Jadi ini dua kutub yang sangat berbeda.
Jadi kalau di Undang-Undang Dasar sudah jelas.
Dan menjadi original intent dari dirumuskannya kewenangan MK itu.
Bahwa MK ini menangani, mengadili, dan memutus perselisihan tentang.
Tentang hasil pemilihan umum.
Jadi bukan tentang yang lain.
Makanya kalau hasil maka itu tentang selisih angka suara.
Ada yang membuat kesimpulan kalau tentang hasil berarti soal angka.
Jadi MK itu berwenang memutus yang menang jadi kalah.
Jadi memutus satu soal perhitungan suara.
Dan itu tidak selalu menyangkut angka.
Berarti Prof, saya bisa nggak simpulkan, Prof?
Bisa nggak jadi saya menyimpulkan mendengar dari Prof. Jimly
MK berwenang untuk ikut.
Seperti apa yang didalilkan para pemohon.
Karena ini tidak tentang selisih angka suara.
Tetapi soal pra pemilu.
Tapi soal kursi presiden itu untuk siapa.
Sehingga nggak bisa dituduh MK itu mahkamah kalkulator.
Ya, kalkulasi itu kan bagian dari penemuan hasil.
Berarti MK memiliki kewenangan juga untuk ikut menyelidiki apa yang terjadi sebelum pemilu.
Mengenai hasil itu menyangkut angka dan keabsahan posisi.
Ada juga misalnya dari segi angka.
Tapi ya dia kalah dari segi posisi.
Apakah MK adalah lembaga yang berwenang untuk misalnya menyelidiki tentang, mencari tahu tentang bansos?
Mobilisasi aparat pemerintahan, penjabat gubernur.
Sebagai bahan-bahan untuk argumentasi.
Bisa untuk menilai dan bisa juga berpengaruh kepada hasil.
Tapi intinya yang diputus oleh MK itu mengenai hasil.
Akan menetapkan mendiskualifikasi paslon.
Itu emang salah satu yang menjadi permohonan.
Nah, itu kewenangan siapa?
Ini menyangkut hasil atau menyangkut proses.
Dan MK pernah melakukan kesalahan.
Membuat putusan di Waringin Barat.
Bukan gubernur, bupati yang dimenangkan oleh KPU.
Yang dimenangkan itu didiskualifikasi.
Jadi status kepesertaannya didiskualifikasi.
Nah, itu kan sudah telat.
Kan sudah permainan sudah jalan.
Tidak dijalankan tahun 2010.
Itu pihak yang dikalahkan oleh MK itu.
Menggugat ke pengadilan tun tingkat 1.
Lalu gugat lagi banding ke pengadilan tinggi.
Karena Prof Jimly mengambil contoh itu.
Ya, itu saya serahkan pada hakim ya.
Tapi itu bukan mengenai hasil.
Itu yang memang menjadi salah satu argumentasi.